Setelah kemarin meminta para politisi untuk menghentikan politik kebohongan.
Kali ini Presiden Jokowi meminta masyarakat untuk berhati-hati dengan para politikis.
Dan siapa sih sebenarnya yang dimaksud oleh presiden?
Untuk membahasnya saya sudah bersama dengan Bang Ali Mokhtar Ngabalin.
Tenaga ahli utama kantor staf kepresidenan.
Terima kasih Bang Ali.
Kemudian ada Bang Andre Rosiade.
Jurubicara dari tim pemenangan Prabowo Sandiaga Uno.
Terima kasih Bang Andre.
Oke, sebelum saya mau tanya ke Bang Ngabalin dulu.
Ini apa sebenarnya yang dimaksud presiden?
Siapa yang dimaksud oleh presiden oleh dengan politik quote unquote sontoloyo tadi?
Kita dengarkan lagi yuk.
Pernyataan Presiden Jokowi?
Sehingga tahun depan akan ada dana kelurahan.
Tapi kok rame, saya juga heran.
Ini dana ini untuk rakyat kok.
Untuk memperbaiki jalan di kampung.
Memperbaiki selokan yang ada di kampung-kampung.
Ini kan semuanya komitmen pemerintah.
Untuk masyarakat, untuk rakyat.
Bukan untuk siapa-siapa.
Jangan dihubung-hubungkan dengan politik.
Dikit-dikit dihubungkan dengan politik.
Nggak rampung-rampung kita ini.
Kita ini segala hal selalu dihubungkan dengan politik.
Padahal kehidupan ini tidak hanya politik saja.
Ada sosial, ada ekonomi, ada budaya.
Kenapa setiap hal pasti dihubungkan dengan politik?
Itulah kepandaian para politikus.
Banyak politikus yang baik-baik.
Tapi juga banyak sekali politikus yang sontoloyo.
Presiden meminta untuk berhati-hati pada politikus Sontoloyo.
Siapa yang dimaksud?
Ya, kalau bagi kita kan sebetulnya.
Di Jawa Timur punya istilah.
Kalau kesel, marah.
Kadang-kadang juga teman akrab selalu disapa dengan jancu.
Kemudian di Ambon, di Papua juga begitu.
Kalau orang Jawa juga.
Kalau sampai pada tingkat presiden menyebutkan politisi Sontoloyo itu artinya.
Untuk kepentingan-kepentingan rakyat, untuk kepentingan-kepentingan.
Yang lebih besar kepada kepentingan bangsa dan negara.
Ya, sebetulnya DPR harus tahu bahwa alokasi anggaran.
Pembahasan anggaran, lain lain sebagainya.
Itu kan tidak berdiri sendiri pemerintah.
Pemerintah tidak berdiri sendiri dalam.
Kalau dulu ada satuan tiga memang.
DPR mesti tahu merek barang apa segala macam.
Kalau sekarang kan diserahkan anggarannya kepada pemerintah.
Kemudian DPR kontrol dan bisa melihat.
Seberapa jauh penggunaan anggaran itu.
Artinya apa, Bang? Artinya, artinya.
Kenapa presiden begitu kesal?
Untuk kepentingan-kepentingan bangsa dan negara.
Untuk kepentingan rakyat.
Berikanlah kesempatan kepada pemangku kuasa negara.
Kepada pemerintah, kepada presiden.
Untuk bisa menjalankan tugas pelayanannya dengan baik kepada masyarakat.
Tapi kalau teman teman politisi,
Seperti Presiden mengatakan bahwa.
Tidak semua presiden.
Tidak semua anggota DPR atau politisi ya.
Banyak yang baik.
Ada satu dua yang memang memanfaatkan kepentingan-kepentingan kecil ini.
Untuk kepentingan kampanye.
Untuk kepentingan black campaign.
Untuk kepentingan negatif campaign dan lain-lain sebagainya.
Contoh faktualnya apa tuh, Bang?
Sontoloyo ini kan sebetulnya orang Jawa itu kan.
Mengartikan ini sebagai.
Apa saya baca referensi itu kan itu.
Ada penggembala bebek itu.
Sing Angon Bebek itu.
Apa istilahnya itu.
Saya tadi ada banyak sekali menulis beberapa catatan-catatan penting.
Itu.
Sontoloyo itu pengertiannya.
Jadi kalau bebek jalan pantatnya goyang-goyang.
Ah, di belakang ada itu.
Artinya kalau dalam konteks kekinian.
Misalnya apa yang kemudian membuat presiden agak marah gitu?
Kalau coba lihat.
Kalau seperti Presiden Jokowi.
Dari satu tempat ke tempat lain.
Satu daerah ke daerah lain.
Tugasnya memang benar.
Itu tugas presiden.
Tapi kan presiden manusia biasa.
Dan punya perasaan.
Punya ini segala macam.
Dalam situasi orang bekerja seperti itu.
Kemudian masih saja orang memberikan.
Penilaian dalam hal-hal yang.
Negative campaign dan black campaign.
Pasti orientasinya tidak bagus.
Kalau tadi kalau saya kutip sedikit sebelum ke Bang Andri untuk menanggapi.
Presiden sendiri tadi mengatakan.
Selalu apa yang kebijakan kemudian dikait-kaitkan dengan politik gitu.
Dikait-kaitkan dengan politik.
Apakah itu juga termasuk, Bang?
Semua keputusan pemerintah yang kemudian dikait-kaitan ini politisasi.
Kalau semua itu terkait dengan.
Kan selalu yang paling penting dibicarakan itu adalah terkait dengan masalah.
Pencitraan dan lain-lain.
Terus kalau tidak kerja kira-kira apa?
Sementara presiden itu harus bekerja.
Kemudian datang di masyarakat, memberikan pelayanan kepada masyarakat.
Dari satu tempat ke tempat yang lain.
Bang Henry gimana komentarnya?
Itu merasa tersindir nggak dengan presiden?
Atau nggak sama sekali atau punya perspektif lain misalnya?
Kalau saya sepakat ya Pak Jokowi ya.
Tapi bagi saya kalau perspektif saya.
Politikus Sontoloyo itu adalah.
Politikus yang berjanji sama rakyat.
Lalu setelah berkuasa dia tidak menepati janji.
Anda janji A, B, C, D, setelah Anda berkuasa.
Anda tidak menepati janji Anda.
Siapa tuh Bang yang suka begitu biasanya?
Biar rakyat menilai.
Contoh ya, ada orang berjanji.
Andainya saya jadi AA, jadi sesuatu gitu.
Saya tidak akan impor bahan kebutuhan pokok.
Ternyata waktu rakyatnya panen, kita impor.
Kalau bagi saya kebijakan situ sontoloyo kalau bagi saya.
Yang begitu gitu loh.
Kalau bagi saya orang yang sontoloyo itu adalah.
Politisi yang berjanji dengan rakyat setelah menjabat.
Dia tidak menepati janji. Itu Sontoloyo.
Menurut Anda siapa yang disindir atau yang dituju oleh presiden, Bang?
Saya nggak tahu, silakan tanya Pak Jokowi.
Tapi kalau kita baca Kamus Besar Bahasa Indonesia.
Disebutkan itu Bang Ali, kata Sontoloyo itu artinya konyol.
Tidak beres, bodoh.
Sontoloyo itu biasa digunakan sebagai makian.
Itu kata Kamus Besar Bahasa Indonesia.
Nah, saya ingin menanggapi soal pernyataan Pak Jokowi soal dana kelurahan.
Kita tahu di rancangan APBN 2019.
Tolong koreksi saya kalau ada salah, Bang Ali.
Bahwa presiden tidak bicara, pemerintah tidak menyinggung sama sekali soal dana kelurahan ini.
Di RAPBN 2019 yang sudah diserahkan kepada DPR.
Lalu juga kita tahu.
Kalau di desa, dana desa ada undang-undang dana desa.
Kelurahan, aturan hukumnya juga belum jelas.
Bahkan kita lihat setelah presiden bilang dana kelurahan akan dikeluarkan, digelontorkan 2019.
Kita lihat bagaimana pejabat setingkat di bawah presiden, para menteri.
Itu masih bersilang pendapat.
Ini bagi saya ini keputusan soal dana desa.
Dana kelurahan ini mohon maaf.
Dana kelurahan ini masih keputusan yang konyol.
Nggak beres, serius loh.
Kita nggak tahu tiba-tiba, nggak tahu Pak Presiden.
Mungkin luruskan Bang, bangun tidur, dapat inspirasi, mimpi, tiba-tiba bicara soal dana kelurahan.
Atau bisa juga.
Jadi maksud anda yang konyol pemerintah gitu?
Bisa juga konsultan politik bilang, Pak, kita butuh dana kelurahan.
Karena Pak Prabowo dan Bang Sandi ternyata survei naik terus sih, bahaya nih.
Nah, ini yang menyebabkan kami tidak masalah sebenarnya.
Kalau Pak Jokowi dari awal memang merencanakan dana kelurahan nih.
Dia ajukanlah di RAPBN.
2019 ini tiba-tiba rancangannya sudah dimasukkan ke DPR.
Tidak ada dana kelurahan, tiba-tiba bangun tidur presiden terinspirasi mungkin ya.
Saya nggak tahu. Kalau poin ini.
Kalau poin ini Andre tidak lebih paham dari saya.
Silakan Abang koreksi.
Saya berdoa mudah-mudahan dia terpilih menjadi DPR.
Benar, benar.
Itu saya jujur.
Terima kasih, Bang.
Kejujuran pertama, yang kedua langsung tanggapi pernyataan.
Yang kedua begini, presiden itu memiliki hak prerogatif keuangan.
Jangan lupa itu.
Karena itu kalau dibicarakan.
Berkali-kali saya mendengarkan Andre dan teman-teman Gerindra selalu bicara tentang regulasi.
Regulasi itu diatur oleh PP.
Peraturan. Peraturan pemerintah, peraturan presiden.

maka peraturan itu bisa dibikin setiap saat bisa dibikin kecuali undang undang itu ada mau dirubah kemudian dari waktu dari dpr

Membuat peraturan pemerintah pengganti undang-undang.
Tapi sejumlah persyaratannya ada.
Oleh karena itu, usulan tentang dana kelurahan ini memang diusulkan sejak tahun 2015.
Tapi itu tidak bisa serta merta.
Karena isulan itu. Seperti yang saya
jadi nggak ujug ujug seperti kata bang andre
Bangun tidur kemudian.
Coba teliti dana desa itu diterbitkan dan penyerahan dana desa itu.
Selalu disebutkan tentang dana desa itu diterbitkan tahun 2019 pada musim ini.
coba lihat ke belakang dua ribu tujuh belas dua ribu enam belas dua ribu tiga belas
Jadi soal waktu, cuma memang momentumnya sekarang ini adalah tahun politik.
Jadi gorengan apa lagi yang bisa dipakai?
Karena gorengan tentang penista agama tidak ada.
Gorengan tentang ini tidak ada.
Gorengan tentang politik aliran tidak ada.
Gorengan tentang politik ini dan seterusnya tidak ada.
Jadi memang harus dicari mainan yang enak.
Jadi kritik itu berhubungan dengan politik.
gorengan dengan politik
Kritikan dana kelurahan.
Ada hubungannya nggak sama politik Sontoloyo?
Karena itulah maka presiden sebagai manusia loh, sebagai manusia.
Orang Jawa dari Solo, kepala negara.
Dengan berkali kali dengan tegas mengulang ulangi tentang sejumlah anggaran.
Alokasi yang biaya yang dikeluarkan untuk desa dan kelurahan.
Sampai pada puncak politisi.
Kan beliau tadi mengatakan banyak politisi.
Tapi ada juga politisi Sontoloyo.
Karena itu dia tidak melihat menggunakan akal dan pikiran.
Melihat satu masalah dengan baik.
Kurang apa yang tidak dilakukan oleh
Jadi politik Sontoloyo dalam konstruksi presiden adalah politikus.
Yang selalu menghubungkan kebijakan pemerintah dengan hal-hal yang mempolitisasi. Iya, karena sebelumnya tidak ada.
Karena sebelumnya tidak ada.
Jadi mengkapitalisasikan isu itu untuk kepentingan campaign.
Kalau kritik Bang Andre dan kawan-kawan soal dana kelurahan?
Masuk kategori itu nggak? Iya atau
Tidak, iya atau tidak saja?
Saya mau bilang bahwa bukan persoalan ya atau tidak.
Karena terminologinya beda.
Karena ketika teman-teman Andre dengan kawan-kawan bicara tentang dana kelurahan itu.
Saya mau katakan bahwa sebetulnya ada proses di DPR.
jadi panjang prosesnya tidak ujung ujung
Iya, tapi kita punya mata, telinga, dan hati itu buta.
Kenapa? Karena kepentingan politik dan sahwat kekuasaan itu jauh lebih besar.
Kita akan bahas apakah kritik Anda dan kawan-kawan itu hanya gorengan politik.
Dan karena syahwat kekuasaan saja kita bahasnya usai jeda berikut, tetap bersama kami.
Iya, oke Bang Abalin yang memakai apa namanya?
Oke, KSP Peduli Sulawesi Tengah.
Coba direspon dulu Bang Andre.
Kritikan Anda soal dana kelurahan tadi yang sudah di-mention oleh Presiden itu.
Ya karena goreng-gorengan politik, bahkan tadi agak lebih ekstrim lagi.
Melancarkan syahwat politik kekuasaan.
Kita nggak pernah menggoreng.
Ini kan kita merespon saja.
Yang bikin pernyataan itu presiden.
Kemarin presiden bilang politisi bodoh gitu kan.
Kebodohan, berpolitik bodoh ya kalau nggak salah ya.
Hentikan politik kebodohan.
Yang akhirnya rame kan, kebohongan ya, kebohongan.
Kebohongan dalam berpolitik. Nah.
Kemarin kita respon, presiden bilang hentikan kebohongan dalam politik, kita respon.
Bahwa kebohongan politik itu adalah.
Orang yang berjanji di pemilu, ya, lalu dia menjabat menjadi pejabat.
Lalu beliau tidak melaksanakan janjinya.
Contoh, ada orang janji.
Saya tidak akan angkat jaksa dari partai politik.
Ternyata anggota partai, anggota DPR RI, partai politik tertentu yang jadi jaksa agung.
Saya berjanji tidak ada menteri.
Yang merangkap jabatan di partai ketua umum partai ada.
Bahkan sekjen partai juga.
Atau gimana?
Ya, kita.
Politik atau bukan?
Itu kan fakta, bukan hoax yang saya sampaikan.
kalau soal dana kelurahan tadi yang dimensi oleh mbak mbak mbak
Soal dana kelurahan, saya sudah sampaikan.
Kita bukan menolak dana kelurahan.
Asal memang dibikin aturannya, PP, undang-undangnya ada.
Atau PP-nya disiapkan dulu.
Lalu di RAPBN diajukan, bukan ujuk-ujuk gitu loh.
Bahkan saya sampaikan nih terbuka Bang Ali.
Saya sampaikan, Presiden soal BPJS.
Defisit BPJS di 4,9 triliun itu saya sudah sampaikan ya.
Defisit BPJS 4,9 triliun itu obat nggak mujarab.
Karena defisit itu 11 triliun.
Kalau saya bilang kami Partai Gerindra.
Sebagai partai oposisi.
Mendukung presiden menutup defisit BPJS itu 11 triliun.
Jadi kami ini oposisi yang konstruktif.
Jadi kalau kebijakan presiden yang baik.
Tentu akan kita dukung.
Begitulah Pak Prabowo dan Partai Gerindra.
Kita selalu memberikan hal yang positif. Jadi
Tapi presiden, saya tangkap presiden mulai emosi ya.
Mulai menuduh politisi apa politik kebohongan kemarin.
Hari ini menggunakan makian loh.
Kalau saya baca ini.
Kalau saya baca dalam Kamus Besar Bahasa Indonesia.
Disebutkan arti kata Sontoloyo itu.
Yakni konyol, tidak beres, bodoh.
Sontoloyo biasa digunakan sebagai makian.
Tadi berarti presiden marah.
Kebohongan kemarin direspon seperti menepuk air di dulang.
Terpercik muka sendiri.
Atau alias maling teriak maling.
Jadi menuduh orang berpolitik bohong.
Ternyata setelah disampaikan kepada publik banyak.
Banyak terbukti banyak yang berbohong.
Gitu Bang Ali.
Sehingga presiden marah mungkin.
Karena politik kebohongan itu terjawab.
Sehingga dia mengeluarkan kata-kata baru.
Nah, itu Pakai sapu lidi, pakai sapu lidi di depan.
Silakan Bang Ali dulu.
Sapu lidi, tum tum tum tum sama bebek.
Bebeknya lari, pantatnya goyang-goyang.
Namanya bebeknya lari, dia gini.
Itu orang Jawa menyebut.
Tadi dia tidak baca utuh itu.
Orang Jawa menyebutkan.
Jadi itu Sontoloyo.
Respon dulu tadi, apa komentarnya.
Bahwa itu bukan syahwat politik.
Bukan menggoreng-goreng politik, itu fakta.
Bahkan dia juga ini merupakan.
Merupakan bagian dari respon dari.
Saya berkali-kali bilang.
Saya berkali-kali bilang bahwa.
Tanggung jawab CNN, Budi, Andre.
Tanggung jawab politisi.
Itu adalah memberikan edukasi.
Memberikan pendidikan dan pengetahuan politik.
Kepada masyarakat, kepada pemirsa, kepada pemilih.
Karena itu memang.
Kita tetap mau berkuasa.
Tapi jangan kebelet itu.
Orang mau berkuasa.
Tetapi tidak boleh dengan menggunakan narasi dan diksi.
Dengan menghalalkan segala cara.
Oleh karena itu, Andre dengar, Andre dengar.
Karena itu, karena itu.
Menjaga situasi dengan kondisi kebatinan setiap orang itu.
Memang masing-masing jalan.
Kawan-kawan kan mengontrol dari DPR.
Ini dari pemerintah.
Kami dari pemerintah, kawan-kawan dari DPR.
Masa sih DPR tidak tahu tentang alokasi anggaran pedesaan?
Kemudian usulan tentang dana kelurahan. Dan itu
jadi itu tidak ujung ujung ya
Kan di sana ada.
Teman-teman Andre saya tidak tahu.
Di Komisi Keuangan ada.
Dan itu dibicarakan di parlemen.
Jadi kalau tiba-tiba dikritik itu.
Jadi kalau ada regulasinya terkait dengan peraturan pemerintah.
Berkait dengan peraturan presiden.
Itu nggak dibahas di RAPBN.
Orang sekarang ini kan baru usulan bupati wali kota.
Bupati itu kan mendapatkan.
Desanya mendapatkan dana.
Kemudian ada wali kota.
Kok desa dapat, kami kelurahan tidak?
Masih wacana itu yang dilakukan.
Jadi dalam situasi seperti begini.
Makanya memang janganlah semua masalah itu digoreng.
Dijadikan sebagai bahan politik.
Kemudian bentuk-bentuk yang bisa.
Jadikan itu sebagai negatif.
Apa yang boleh digoreng untuk politik?
Mana yang tidak boleh digoreng politik?
Apakah dana kelurahan tidak boleh digoreng?
Kalau umpama terkait dengan dana desa.
Tentu kontrolnya bisa dari DPR.
Apakah dana desa itu betul dilakukan?
Apakah pengelolaan keuangan?
Dana ke desa dan kelurahan itu.
Menjadikan sebuah pengelolaan anggaran secara independen.
Kontrolnya dari parlemen.
Itu bisa dipakai.
Kalau saya menjadi posisi seperti Andre.
Tidak dengan cara untuk menjudutkan kemudian.
Bentuk yang bisa membentuk.
Menyatakan itu menjadi bagian daripada.
Anda lihat ini ada suatu upaya kebohongan publik.
yang benar benar dikeluarkan
Saya mau bilang seperti begitu. Ada.
Contoh kita oposisi membohongi publik itu apa?
Contoh, Bang, kasih contoh.
Seperti teman dari Gerindra, DPR atau Riza.
Bagaimana mungkin ada wakil ketua Komisi 2?
Tidak mengerti tentang pembahasan dana desa.
Dan alokasi anggaran kelurahan.
Tapi di televisi ngomongnya luar biasa.
Saya berkali-kali bilang.
Kalau Anda tidak bisa mengemukakan.
anda bisa mengubahnya
Kontrol pemerintah itu di DPR.
Sehingga terbuka dan orang mengerti.
Bukan di media dibicarakan itu barang.
Sekarang Anda lihat itu di media.
Itu digoreng di media, di TV, Itu yang kenapa buat.
Itu kenapa Anda menyimpulkan bahwa ini adalah gorengan.
Iya, karena DPR itu kan tidak punya fungsi.
Fungsi tiga, yang pertama adalah budgeting.
Bicara dengan pemerintah tentang alokasi anggaran.
Yang kedua ada legislasi.
Dan yang ketiga adalah fungsi kontrol.
Bukan di TV jadi wacana.
Ya, mekanisme itu kita lakukan.
Bang Ariza Patria sebagai Wakil Ketua Komisi 2 DPR RI dari fraksi Partai Gerindra. Kemarin
Sama-sama di TV One, saya udah bilang.
Kebetulan dia diundang ke TV One.
Disuruh jadi narasumber bersama Bang Ali.
Tentu beliau menyampaikan di TV One.
Sesuai dengan pendapat kami fraksi Partai Gerindra.
Di DPR pun.
Anda menolak ya dana kelurahan ya?
Ya, dana kelurahan itu nggak kita tolak.
Kita nggak menolak.
Siapkan aturan hukumnya.
Kita nggak mau ujung-ujung. Ini baru usulan.
Ini baru usulan.
Jadi jangan sampai.
Baru belum digelontorkan.
Baru bangun tidur kepikiran.
Itu yang kita sampaikan.
Dananya belum turun.
Apalagi kita mendengar ya, secara terbuka Menteri Keuangan bilang.
Ini masih wacana, anggarannya belum ada.
Lalu KSP bosnya Bang Ali juga menyatakan ini masih dikaji.
Lalu intinya apa?
Inilah kan soal leadership ya.
Kalau saya jadi presiden Republik Indonesia.
Apalagi Pak Prabowo yang jadi presiden.
Kalau Pak Prabowo bicara.
Itu udah pasti.
Menteri Keuangannya udah tahu.
KSP-nya udah tahu.
Sudah, polisinya sudah jelas.
Jadi ini kelihatan memang gimana ya, Bang?
Tidak ada komunikasi antar presiden.
ini fakta atau gorengan boletik nih
Leadership kepemimpinan Pak Jokowi ini lemah.
Gitu loh. Itu kan pembantu.
Pembantu presiden.
Otoritas tertinggi itu kan ada pada presiden.
Tapi kok berbeda pendapat presiden dan menteri?
Baik. Tapi kok
Bapak-bapak, kita akan kembali ke politik sontoloyo ala presiden tadi.
Setelah mengeluarkan warning.
Ini kan warning yang dihadapi.
Warning keras, peringatan keras.
Supaya Anda mengerti terhadap sejumlah politisi-politisi Sontoloyo itu.
Politisi-politisi yang tidak bermoral.
Politisi-politisi yang memiliki martabat rendah.
Itu loh, itu warning untuk Anda.
Ada langkah aksi nggak setelah warning?
Nanti kita lihat.
Nanti kita lihat dalam pekan ini.
Dalam pekan ini nanti kita lihat.
Sedang diurus dengan baik.
Sedang ditata dengan baik.
Utang negara umpamanya.
Presiden Joko Widodo Jusuf Kalla itu masuk memimpin republik ini.
Sudah ada utang negara.
Lebih dari 2000 triliun.
Sekarang tambah besar jadi 4.000 triliun.
Dan utang negara itu hari ini terbukti kalau.
Kalau Jokowi pinjam, kemudian pinjam loan.
Dana utang asing itu.
Saya baru pulang dari Sulawesi Utara.
Yang berpuluh-puluh tahun presiden tidak pernah datang ada di sana.
Jokowi datang dan membangun. Jadi
Bandar udara di sana. Jadi kalau ada yang mengkritik.
Ini berarti masuk dalam kategori.
Menggunakan politik dan narasi-narasi.
Busuk itu sehingga.
Mengeluarkan, presiden mengeluarkan pernyataan.
Sontoloyo karena kalian tidak bermoral.
Itu loh pengertiannya. Bang Andre.
Oposisi gimana setelah pasca
Saya ingin menyampaikan ya.
Kalau Pak Prabowo dan Sandi.
Jadi presiden, pembangunan infrastruktur.
Jauh lebih bagus dari zaman Pak Jokowi. Itu satu.
Supaya rakyat juga tahu.
Ini sudah ada bukti. Bukan hanya Pak Jokowi. Ini baru.
Satu. Akan. Yang
Jokowi sudah tunjukkan buktinya. Yang kedua.
Dari Pak Jokowi gara-gara soal.
Politisi kebohongan kemarin. Ya.
Yang seperti saya sampaikan.
Menepuk air di dulang, terpercik.
Muka sendiri di saat Pak Presiden bilang.
Politisi kebohongan ternyata.
Banyak kebohongan-kebohongan yang diungkap.
Mulai dari ekonomi.
Mulai katanya dolar.
Ribu, ternyata sekarang 15.200.
Banyak deh. Ya, Bang Ali.
Hafal luar kepala, saya tahu persis. Itu fakta atau?
Itu fakta, bukan hoax dan bisa dipertanggungjawabkan.
Itu satu. Sehingga.
Setelah kebohongan ini.
Mengeluarkan diksi Sontoloyo.
Jadi saya rasa ini pendidikan yang
Tidak baik juga kepada masyarakat.
Dampak buat publik, dampak buat politik kita?
Saya rasa presiden sebagai kepala negara.
Dan kepala pemerintahan tentu harus menggunakan.
Diksi yang santun, yang sopan ya.
Jangan menggunakan ini kan.
Kalau kata Kamus Besar Bahasa Indonesia.
Ini makian berbahaya.
Kalau presiden sudah memaki.
Situasi ini perlu Masih tambah lagi kalau.
Dan ini menambah kekisruan.
Kita kan ingin pemilu yang bermartabat.
Cerdas, jujur, adil itu.
Kampanye yang riang dan.
Gembira. Kalau presiden sudah.
Menggunakan maka ini berbahaya.
Gak makin panas bang, presiden pakai diksi ini.
Udah bagus, itu paten, itu penting.
Itu penting sebagai seorang kepala negara.
Warning itu penting.
Penting kepada para pengganggu.
Yang kurang moralnya, yang tidak bermoral.
Penting bagi seorang kepala negara.
Penting untuk memberikan warning.
Bahwa kami sedang mempersiapkan.
Indonesia yang jauh lebih baik.
Dari sebelumnya. Siapa yang ngaco Saya sedang
Melaksanakan sistem negara.
Dan memberikan pelayanan kepada masyarakat.
Kalau kalian ganggu.
Kami akan hadapi kalian di mana pun kalian berada.
Saya satu saran. Bang, kalau presiden
Berani gitu, Bang. Hebat begitu.
Seperti kata abang, bikin dong.
Tim gabungan pencari fakta Novel Baswedan.
Kalau presiden punya nyali, gitu loh, Pak. Jangan.
Ini 18 bulan, Bang.
Kalau Pak Prabowo menang jadi presiden.
di lantik dua puluh oktober dua ribu sembilan belas

Tim gabungan pencari fakta. Mimpi.
Ini soal nyali, Bang. Mimpi itu. soal Keberanian, Bang. Kalau
Kalau jadi mimpi.
Jangan mimpi di siang bolong.
Yang itu kan kalau.
jadi itu kalau kata pak ali mimpi
Ini udah jadi, tapi nggak punya nyali.
Nah, ini yang punya nyali saya yakin kepala-kepala daerah.
Sudah mengambil sikap politik.
Oh iya, buktinya kan sekarang coba lihat.
itu punya nyali kepala kepala daerah
Sekarang Bang, nanti kita bahas segmen selanjutnya, Bang.
Gerindra, mau PAN, sekarang ini kepala-kepala daerah.
Karena kami melihat nyata.
Apa yang dilakukan oleh Presiden Joko Widodo.
Hari ini Nanti segmen selanjutnya, Bang.
Berapa banyak Gerindra PAN yang memberikan dukungan?
kepada presiden joko widodo
Kita akan bahas di segmen selanjutnya. Yang mana Bersama kami di layar pemilu.
Abang jangan klaim-klaim aja.